Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM level 2 diperpanjang hingga 24 Januari 2021.
Namun, kegiatan masyarakat DKI Jakarta dan jalan-jalan protokol terpantau masih padat.
Aturan ini tertuang dalam Instruksi Menteri Dalam Negeri Nomor 3 Tahun 2022.
Tentang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 2.
Kebijakan tersebut ditanggapi beragam oleh para pekerja kantoran di ibu kota.
Cuma kan ada perbedaan kalau untuk kerja sama tim antara yang virtual dengan enggak.
Untuk sekarang sih belum.
Tahu ya, Mbak.
Kalau saya sih menyesuaikan sih Mbak, kalau emang peraturannya WFH, saya WFH.
Wakil Gubernur DKI Jakarta mengatakan akan melakukan pengawasan terhadap kegiatan kerja di perkantoran.
Perusahaan atau kantor yang melanggar akan dikenai sanksi seperti denda dan larangan beroperasi.
Ya tentu semua ada sanksi, pengawasan, monitoring tetap dilaksanakan.
Kami minta juga Satgas untuk terus meningkatkan pengetatan ya, dan penegakan dan pemberian sanksi kepada semua unit-unit kegiatan.
Apakah perkantoran, mal, pasar, ya, tempat-tempat umum lainnya, termasuk tempat pariwisata.
Apabila didapati melanggar, ya harus diberi sanksi.
Sementara untuk sektor esensial seperti keuangan, perbankan, pasar modal, perhotelan, teknologi dan industri orientasi ekspor,